Tim Komunikasi Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19, Reisa Broto Asmoro mengingatkan,
Penggunaan masker penutup hidung dan mulut harus diganti setelah 4 jam pemakaian.
Atau bila sudah terasa basah dan lembab agar fungsinya tetap maksimal.
Untuk itu masyarakat diimbau untuk membawa beberapa helai masker saat bepergian.
Sementara masker kain yang direkomendasikan adalah masker yang memiliki 3 lapisan.
Hal tersebut diungkapkan Reisa dalam konferensi pers pengendalian dan penanganan COVID-19.
Masker kain yang direkomendasikan adalah masker yang memiliki tiga lapisan kain.
Lapisan pertama adalah lapisan kain hidrofilik.
Seperti katun yang dilapisi oleh lapisan yang bisa mendukung agar filtrasi lebih optimal.
Bisa dari katun atau polyester.
Kemudian lapisan ketiga atau yang paling luar merupakan lapisan hidrofobik.
Atau bersifat anti air, seperti terbuat dari polypropylene atau polyester.
Reisa juga menambahkan, meskipun menggunakan masker,
Setiap orang tetap harus menghindari kerumunan dan tempat ramai.
Serta menjaga jarak fisik minimal 1 meter dari orang lain.
Menjaga jarak fisik minimal 1 meter dari orang lain.
Terutama dari mereka yang bergejala.
Atau mengalami gangguan pernafasan.
Seperti batuk, bersin, demam, dan lain-lain.
Sering mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir.
Dalam masa adaptasi kebiasaan baru atau new normal,
Budaya memakai masker di tempat umum diwajibkan.
Hal itu dilakukan untuk menekan penyebaran virus corona.
Dan sekaligus membuat warga tetap bisa produktif berkarya.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.